pemprov dki jakarta memperpanjang masa psbb transisi
Sejak PSBB transisi diberlakukan 5 Juni lalu,
Sudah 4 kali Pemprov DKI Jakarta memperpanjang masa PSBB transisi.
Terakhir, Pemprov DKI Jakarta memperpanjang PSBB transisi dari 14 hingga 27 Agustus.
Sejumlah kebijakan baru pun diterapkan.
Pertama, Provinsi DKI Jakarta meniadakan kawasan khusus pesepeda di 32 titik setiap akhir pekan.
Kebijakan ini diterapkan menyusul pengetatan kerumunan pada masa perpanjangan PSBB transisi fase 1.
Selain itu, Pemprov DKI juga akan menerapkan kebijakan denda progresif kepada warga yang melanggar aturan dalam PSBB transisi.
Dalam Pergub nomor 79 tahun 2020, pelanggar pengguna masker berulang satu kali dijatuhi sanksi kerja sosial selama 120 menit atau denda Rp500.000.
Berulang dua kali, sanksi kerja sosial selama 180 menit atau denda.
Rupiah dan berulang 3 kali hingga seterusnya dihukum kerja sosial selama 240 menit atau denda 1 juta rupiah.
Selain aturan denda bagi pelanggar penggunaan masker, Anies juga mengeluarkan peraturan Gubernur nomor 80 2020 tentang pelaksanaan PSBB pada masa transisi.
Pergub tersebut mengatur pengendalian moda transportasi saat PSBB transisi di ibu kota.
Yakni mobil dan sepeda motor pribadi dikenai sistem ganjil genap di sejumlah ruas jalan.

Meski aturan baru sudah dan akan diterapkan, nyatanya penyebaran COVID-19 masih terbilang tinggi.
Selama perpanjangan yang keempat terjadi lonjakan kasus sebanyak 5 kali.
Bahkan pada 26 Agustus lalu, Jakarta mencatat rekor kedua tertinggi penambahan kasus positif sebanyak

Efektivitas penyelenggaraan PSBB transisi pun dipertanyakan oleh warga.
Kalau menurut aku sih penegakannya itu kurang.
Ini ya, kurang disiplin banget soalnya.
Kan aku juga pertama aku pengguna.
Busway. Nah,
Di situ masih belum seperti yang dibilang, maksudnya.
Harusnya kan di masa PSBB itu kan dibatasin kan, tapi ini masih nggak sesuai gitu loh.
Kalau untuk PSBB yang kemarin-kemarin ya, kalau kemarin-kemarin itu sih sebenarnya untuk
tetap meningkatlah virus ini buat masyarakat

Tetap meningkatlah yang virus ini buat masyarakat.
Tapi kalau untuk perpanjang lagi ini mungkin masih lebih baik diperpanjang lagi lah karena.
Mungkin untuk tingkat ke ininya aja lah, ketegasan dari aparat atau pemerintah yang untuk ya, sama masyarakat yang susah melanggar aturan masker aja gitu.
Mending dicabut aja.
Itu juga kan sama aja kan, mau PSBB atau enggak juga kayaknya emang warganya aja gitu kan.
Emang nggak bisa, bukan nggak bisa tertib sih.

Susah gitu loh untuk.
Untuk nyamain sama PSBB itu udah sulit banget.
Apalagi Jakarta gitu tempatnya.
Cari nafkah ya kayak gitulah.